Kayaknya Nathan udah berhenti deh terobsesi sama lo.
Bagus banget. Kita rayain yuk.
Kok lo diem aja?
Kalau misalkan papa aku marah sama aku.
Karena kalau misalkan papa marah,
Itu tandanya dia kecewa sama aku.
Dan aku gak mau papa terus-terusan khawatir sama aku.
Papa bisa kerja dengan tenang tanpa keganggu sama aku.
Gue tuh sedih banget.
Mona sama Evelyn ngejauh dari gue.
Mereka bisa seneng-seneng tanpa gue sekarang.
Gue tau mereka marah sama gue.
Ya, tapi harusnya mereka tahu dong.
Kalau gue itu bukan tipikal orang yang bisa minta maaf duluan.
Mereka tuh sahabat gue.
Harusnya mereka paham dong tentang gue.
Ini Kak.
Enggak.
Lap dulu air matanya.
Lo tuh niat gak sih ngasih gue tisu?
Ini Kak, lebih banyak.
Lo tuh bercanda sama gue.
Udah kan? Udah gak terlalu sedih lagi.
Lo tuh gak usah sok akrab sama gue deh.
Maaf ya, Kak, kebawa suasana.
eh udah masuk
Soalnya. Eh, udah masuk.
Yaudah kalau gitu aku masuk ke kelas dulu ya, Kak.
Di dalam persahabatan itu.
Gak boleh saling gengsi-gengsian.
Harus saling maafin, harus saling ngertiin.
Pasti sebentar lagi kakak bakalan bisa bareng-bareng lagi sama teman-teman kakak.
Maaf kak, gue nggak sengaja.
Push up 50 kali, lo hitung yang kenceng.
Perlu gue paksa lo push up.
Lu jangan push up, lu pulang sekarang.
Harus banget lo kerjain tuh anak.
Harus banget juga lo ikut campur urusan gue.
Lu kenapa emosi sama gue?
Gue paling gak suka orang yang cari muka.
Sekolah, men.
Jangan sampai kita terciduk sama Pak Rudi.
Gue yakin banget.
Lo sama Aldo pasti punya masalah kan?
Lo berdua itu emang gak cocok uratnya.
Sampai kemarin itu, kok bisa lu ngajak dia berantem?
Dan biasanya tuh lo gak kayak gitu.
Ada apa sih sebenarnya?
Kayaknya ada masalah waktu camping kemarin ya?
Ada hubungannya sama kecelakaan Salma?
Udahlah, gue males ngebahas.
Masa lu gak mau cerita sama kita berdua?
Kalau gue yang bikin dia jatuh pas gue ambil air.
Tapi lo gak ada hubungannya kan sama kecelakaan Salma?
Lo denger ya?
Salma jatuh gara-gara kedorong sama si Aldo nggak sengaja.
Wah, rese banget sih si Aldo.
Udah tahu dia yang salah.
Malah nuduh lu kan?
Harus dikasih pelajaran, Nat.
Lo berdua gak usah kepancing emosi.
Ini urusan gue sama si Aldo.
Biar gue yang selesaiin.
Lagian gue juga gak mau lo berdua ikut kebawa-bawa.
Mama kenapa, Bi?
Mama tadi dapat kiriman paket.
Terus kambuh lagi, Den.
Tenang ya, Ma.
Aku di sini, Ma.
Daniel, jangan tinggalin Mama.
Mama istirahat ya.
aku temenin di sini

kaulah aku janji ma
Gak akan pernah ada orang yang berani ganggu Mama selama aku ada.
Paket apa ya?
Sebentar ya, Den ya.
Yang dikirim orang itu, Den.
Ini pasti perbuatan Tante Astrid.
Den mau ke mana, Den?
Aku mau ngurusin ini dulu, Bi.
Bibi tolong jagain mama ya.
Mama teh mau pergi.
Emangnya Mama mau pergi ke mana?
Mau beli keperluan dapur.
Kamu teh belum sehat betul.
Kudu ikutlah ya.
Di rumah aja ya.
Mama kok jadi kayak papa sih?
Khawatirnya terlalu berlebihan.
Salma udah gak apa-apa kok, Ma.
Beneran kamu teh udah sehat.
Ya udah tuh ganti baju.
Mama tungguin ya.
Tunggu bentar ya, Ma.